Tentang karya seni, ada pameran karya seni biasanya digelar di sebuah gedung atau di galeri.
Ya, namun sejumlah seniman di Florida, Amerika Serikat mencoba sesuatu yang berbeda dengan menggelar sebuah pameran foto di bawah laut.
Menyelam untuk melihat sebuah pameran foto memang agak tak biasa.
Pameran foto di bawah laut ini digelar di Florida, Amerika Serikat.
Untuk melihatnya, kita harus menyelam sedalam sekitar 27 meter di bawah laut.
Di sana, kita akan melihat perpaduan yang luar biasa antara karya seni modern dengan keindahan bawah laut.
Pameran digelar di sebuah terumbu karang buatan terbesar di dunia, yaitu Florida Keys National Marine Sanctuary.
Lokasi ini adalah tempat bangkai kapal perang Amerika Serikat USNS General.

lalu kita akan melihat tempat bangkai kapal perang amerika serikat usns general hodge s vandenberg
Basah dan kualitasnya tidak berkurang meski terkena air laut.
Pencetus ide pameran foto di bawah laut ini adalah Andreas Franke, seorang fotografer asal Austria.
Dan ini adalah yang kedua kalinya Franke menggelar pameran foto di lokasi yang sama.